Istri Wali Kota Depok, Eli Farida, dan pejabat pemerintah Kota Depok lainnya terkonfirmasi positif COVID-19.
Kasus ini menambah angka positif COVID-19 di Kota Depok hingga tembus ke angka 2.000 kasus dan menjadi yang tertinggi di wilayah Jawa Barat.
Depok menjadi salah satu kota dengan pertambahan kasus positif COVID-19 terbanyak di Jawa Barat.
Dan bahkan COVID-19 ini sudah memapar pemerintah Kota Depok, termasuk kemarin istri Wali Kota Depok, Eli Farida, ini juga terpapar COVID-19 dan saat ini sedang diisolasi di rumah sakit.
Menurut keterangan dari juru bicara gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 di Kota Depok, Dadang Wihana, melalui pesan WhatsApp ini mengatakan saat ini kondisi Eli Farida sendiri sudah berangsur membaik dan cukup stabil.
Sementara untuk Wali Kota Depok ini Muhammad Idris.
Juga dengan keluarganya yang terdiri dari anak dan juga cucu-cucunya ini sudah dilakukan swab test dan hasilnya negatif.
Terkait dengan adanya kasus positif COVID-19 di wilayah pemerintahan Kota Depok, ini juga sebelumnya sudah ada 2 ASN yang dinyatakan positif COVID-19.
Baik itu dari Dinas Perlindungan Anak, Pemberdayaan Masyarakat dan Keluarga maupun juga Kecamatan Sukmajaya.
Yang kedua kantornya saat ini operasionalnya sudah dihentikan sementara dan diisolasi mulai.
yang kedua kantornya saat ini operasionalnya sudah dihentikan sementara dan diisolasi mulai dua puluh bulan

7 Agustus ini tercatat ada lebih dari 40 kasus positif baru.
Dan kemudian menambah hingga total saat ini sudah menembus 2.056.
Kasus positif COVID-19 di Kota Depok. Dan dari kasus ini sebenarnya
Ternyata ditemukan orang tanpa gejala ini mendominasi angka.
Yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Dan jika bicara kasus seperti ini sebenarnya tidak hanya terjadi di Kota Depok.
Melainkan adanya banyak orang tanpa gejala yang kemudian dites swab dan hasilnya positif.
Ini juga terjadi di Jabodetabek secara keseluruhan, termasuk salah satunya DKI Jakarta.
Yang merupakan pusat kegiatan bisnis bagi warga, termasuk warga Depok.
Dan hal ini juga dikonfirmasi oleh jubir gugus tugas COVID-19 Depok.
Dadang Wihana bahwa di periode 17 Agustus kemarin hingga 23 Agustus.
Ini ditemukan ada lebih dari 67% kasus yang ditemukan di Kota Depok ini.
Sebenarnya adalah imported case atau kasus impor.
Yang mana warga yang tertular ini merupakan tertularnya berasal dari luar wilayah Kota Depok.
Dan termasuk DKI Jakarta sendiri sebagai pusat untuk melakukan kegiatan kerja.
hal ini juga dikonfirmasi
Hal ini juga dikonfirmasi oleh Mas Dalina Pane selaku epidemiolog.
Bahwa untuk melihat kasus positif COVID-19 di Kota Depok ini tidak bisa dilihat hanya Kota Depok saja.
Melainkan karena Depok sendiri berbatasan langsung dengan banyak kota termasuk DKI Jakarta.
Sehingga kasus pertambahan di DKI Jakarta ini juga saling mempengaruhi dengan kasus pertambahan yang ada di Depok.
Seperti kita ketahui kemarin DKI Jakarta ini mencatat ada 802 kasus positif baru harian.
Yang merupakan angka tertinggi dari sekian lama kita menghadapi pandemi COVID-19 ini.
Terkait dengan bagaimana sebenarnya yang harus dilakukan oleh pemerintah Kota Depok maupun Jabodetabek secara keseluruhan.
Ini harus saling selaras antar pemerintah daerah.
Sehingga walaupun mobilisasi warga ini bisa dilakukan entah dengan kendaraan pribadi maupun transportasi umum.
Untuk melakukan aktivitas kerja baik dari maupun ke wilayah.
DKI Jakarta, dari Kota Depok, ini tetap bisa dilakukan kebijakan yang maksimal. Termasuk yang paling penting adalah
Kontak tracing supaya bisa mengetahui penyebab penularan COVID-19 sehingga penanganannya juga bisa diatasi dengan maksimal.
Sehingga penularan COVID-19 baik di wilayah Kota Depok dan Jabodetabek secara keseluruhan ini bisa diminimalisasi.
Putri Demes, Egy Agung, Depok, Jawa Barat.